Hingga kini Organisasi Kesehatan Dunia WHO maupun pemerintah belum merekomendasikan.
Anak di Indonesia berusia kurang dari 12 tahun diberikan vaksin COVID-19.
Alasannya masih harus menunggu subjek penelitian yang memadai.
Sedangkan Badan POM ingin sesuai standar terkait keamanan dan juga efektivitasnya.
Namun di sisi lain, pemerintah justru semakin melonggarkan syarat bepergian.
Bagi anak di bawah 12 tahun.
Mulai dari menggunakan pesawat dan kereta api hingga masuk ke lokasi wisata.
Nah, tidak hanya itu, PTM untuk anak di bawah 12 tahun pun terus dilakukan.
Walau klaster COVID-19 di sekolah kembali bermunculan.
Lalu bagaimana respon epidemiolog terkait hal ini?
Melalui sambungan Zoom malam ini kita berbincang dengan epidemiolog.
Dari Fakultas Kesehatan Masyarakat UI, Tri Yunis Miko Wahyono.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Pak Miko, ini pelonggaran terus dilakukan oleh pemerintah.
Termasuk anak usia di bawah 12 tahun yang kini diperbolehkan.
Menggunakan transportasi umum seperti pesawat hingga mengunjungi tempat-tempat wisata.
Nah, respon Pak Miko terhadap keputusan dari pemerintah ini bagaimana?
Ya, anak bawah 12 tahun adalah berisiko.
Sama risikonya dengan orang dewasa, bahkan kematiannya.
Cenderung sama dengan orang dewasa yang berisiko, yaitu di atas 40 tahun.
Jadi menurut saya anak itu harus di.
Dilindungi dari kematian.
Jadi kalau dia belum mendapat vaksinasi dan sekarang ada vaksinnya.
Sampai sekarang begitu.
Jadi harusnya benar-benar dilindungi, bukan dibebaskan masuk mal.
Kalau tempat wisata ya harus memilih tempat wisata yang tidak penuh.
Yang bisa menjaga jarak, yang bisa melaksanakan protokol kesehatan dengan baik.
Boleh, tapi kalau tidak ya jangan dianjurkan begitu.
Kan ini hanya menganjurkan.
Tapi kalau pesawat ini benar benar memaksakan begitu.
Kalau menganjurkan tidak dengan pesawat ya itu memaksakan.
Seolah olah anak bisa dibawa dengan pesawat dan diajak bersiko begitu.
Kemarin diajak berisiko masuk mal, sekarang diajak berisiko naik pesawat begitu.
Lebih mahal lagi.
Tapi diajaknya bersiku begitu.
Jadi saya tidak tahu apa pertimbangan pemerintah.
Membuka mal untuk anak-anak, tempat wisata itu masih mungkin ya.
Kalau tempat wisatanya masih bisa menjaga jarak dan melaksanakan protokol kesehatan.
Tapi pesawat tidak bisa begitu.
Jadi menurut saya jangan dianjurkan dulu lah begitu.
Lihat peluangnya atau risikonya naik pesawat seperti apa.
Kalau aman benar-benar ya boleh diperbolehkan begitu.
Tapi apakah selama ini pemerintah dalam memutuskan sesuatu hal begitu?
Apakah juga ingin meminta pertimbangan dari sejumlah pihak termasuk dari epidemiolog?
Saya pikir ahlinya banyak sekali.
Saya adalah satu epidemiolog yang juga pernah diajak bicara.
Tapi untuk kebijakan Mendagri.
Saya tidak diajak bicara begitu.
Jadi kalau dalam mengambil kebijakan.
Selain efektif harus dipertimbangkan juga apakah kebijakan itu cost effective.
Apakah kebijakan itu cost efficient?
Sama halnya kemudian kalau naik kereta kenapa nggak diwajibkan PCR?
Kemudian kalau naik bis kenapa nggak diwajibkan PCR?
Terlalu mahal begitu.
Jadi kalau naik pesawat menurut saya di Indonesia masih terlalu mahal untuk diwajibkan PCR juga begitu.
Apalagi mengajak anak-anak begitu.
Orang kaya yang bisa mengajak anak-anak naik pesawat begitu.
Jadi kalau orang miskin tidak dipikirkan oleh pemerintah begitu.
Apalagi dengan harga tes PCR yang cukup tinggi begitu ya Pak Miko ya.
Nah, ini berbicara soal apa namanya.
Anak-anak yang boleh bepergian begitu.
Ini kapan sih waktu idealnya bagi anak anak yang bisa melakukan perjalanan keluar kota dengan menggunakan pesawat?
Apakah dengan adanya penurunan menjadi PPKM level 1 ataupun level 2 itu tetap tidak diperbolehkan ataupun belum dianjurkan untuk menggunakan pesawat tersebut?
Permasalahannya satu adalah.
Surveillance kita menurut saya tidak benar benar mampu.
Menangkap jumlah kasus yang sebenarnya.
Jumlah sekarang dilaporkan 600 atau 800 lah begitu.
Tapi yang sebenarnya bukan 600 atau 800.
Bahkan lebih besar dari 800 atau bahkan 1.000.
Sekarang kasusnya lebih ringan, jadi tidak tertangkap oleh kontak tracing sekalipun.
Jadi kontak tracing itu juga tidak meningkat sekarang.
Masih tetap di bawah.

Satu kasus itu bisa di tracing di bawah 10.
Jadi itu menunjukkan risiko yang belum terukur dengan baik.
Risiko yang terukur itu berdasarkan laporan memang kecil.
Tapi risiko yang sebenarnya di masyarakat itu tidak terukur dengan baik.
Jadi kalau begitu menurut saya harus dilakukan peran risiko yang benar.
Kemudian kalau perlu dilakukan survei pada anak-anak.
Kemudian sebenarnya berapa?
Pasti orang.
Anak-anak yang telah terinfeksi di Indonesia baru dibuat kebijakan begitu, Mas.
Tapi berdasarkan pantauan Pak Miko sendiri terkait dengan kepatuhan protokol kesehatan terhadap masyarakat di Indonesia.
Di saat terjadinya penurunan seperti saat ini.
Apakah memang artinya ini semakin membaik atau justru malah semakin abai terkait protokol kesehatan?
ya saya sedih
Ya, saya sedih.
Sebenarnya dengan kasus menurun, semua orang termasuk anak-anak jelasnya.
Semua orang bahkan pemakaian protokol kesehatan atau masker lah paling tidak indikatornya.
Pemakaian masker mulai abai begitu.
Baik itu di Depok, saya tinggal di Depok.
Kebetulan sekarang banyak yang tidak pakai masker.
Itu juga pedagang-pedagang semua sudah mulai meninggalkan masker.
Ya, lagi belum.
Lagi anak-anak sekolah yang sekolah.
Itu kalau di sekolah pakai.
Tapi kalau di dua sekolah tidak pakai.
Saya keluar daerah Kutoarjo, Jawa Tengah.
Di sana juga pulang sekolah banyak yang tidak pakai masker.
Jadi saya bingung sebenarnya.
Masyarakat Indonesia seperti lupa pada kejadian bulan Juli 2000.
Pada saat mereka sulit mencari pelayanan kesehatan.
Tiap hari bahkan.
Saya mendengar masjid-masjid mengumumkan.
Jadi itu menyiapkan buat saya.
Jadi saya nggak mau tragedi Juli itu terulang.
Kalaupun kemudian kasus melonjak.
Yakin saya rumah sakit tidak akan penuh.
Tapi kematiannya pasti akan terjadi.
Jadi kalau kematian akan terjadi.
Saya takut mendengar suara pengumuman di masjid-masjid.
Saya takut, Mas.
Nah, ini berbicara soal yang kita tidak menginginkan.
Menginginkan bahwa bulan Juli itu akan terjadi lagi.
Nah, soal kemungkinan terjadinya gelombang ketiga COVID-19.
Yang diprediksi akan terjadi akhir tahun ini.
ataupun di awal tahun dua ribu dua puluh dua

apakah dengan pelonggaran yang terjadi
di jawa tengah
di jawa tengah
apakah kemungkinan terjadi
apakah kemungkinan terjadi
apakah kemungkinan terjadi
apakah kemungkinan terjadi
apakah kemungkinan terjadi
apakah kemungkinan terjadi
Dengan pelonggaran yang terjadi.
Terus juga dengan masyarakat yang semakin.
Abai begitu terhadap protokol kesehatan.
Apakah ini akan semakin membuat
Bisa dikatakan sebagai tanda bahaya buat kita semuanya.
Ya, saya duga pasti gelombang ketiga akan terjadi.
Surveillance yang tidak bisa menangkap kasus dengan baik di masyarakat.
Itu surveillance-nya lemah.
Yang kedua adalah pembebasan pembatasan sosial.
Itu terlalu cepat.
Jadi kita nggak peduli pada COVID-nya.
Justru peduli pada pembangunan ekonomi atau perkembangan ekonomi.
Buat saya nilai begitu.
Kemudian yang ketiga adalah.
Vaksinasi COVID yang dua kali.
Dua dosis itu baru mencapai 26 atau 27%.
Begitu paling maksimal.
Jadi yang keempat adalah liburan tahun baru dan Natal.
Jadi kerumunan-kerumunan ini sekarang sudah terjadi.
Apalagi nanti Natal dan Tahun Baru.
Padahal masyarakat mulai abai.
Nah, berbicara soal vaksinasi sendiri.
Apakah menurut Pak Miko sendiri?
Di usia di bawah 12 tahun ini.
Sudah cukup urgent.
Harus dilakukan oleh pemerintah?
Masih bisa ditolerir begitu?
Sebenarnya menurut saya.
Pfizer itu bisa diberikan pada anak.
Tujuh tahun ke atas atau 6 tahun lah ke atas.
Harus diberikan pada anak usia 6 sampai 12 tahun.
Kemudian Sinovac juga.
Sudah ada penelitiannya.
Saya bingung kemudian hasil penelitiannya.
Tidak dipublikasi begitu.
Menurut saya uji trial pada anak.
Tahun ke atas.
Bahkan kalau Sinovac.
Sudah dilakukan pada uji klinik fase 3.
Kemudian kalau Pfizer.
Jelas-jelas bisa digunakan.
Uji klinik ulang begitu di Indonesia.
Kemudian apakah bisa diberikan pada anak.
Umur 6
Tahun ke atas begitu.
Kita ada kesempatan untuk mengimunisasi anak 6 sampai 12 tahun.
Dikejar saja atau diuji coba di Indonesia.
Seperti apa kemudian.
Juga dilakukan survei pada anak.
Sampai 12 tahun.
Kalau berdasarkan data yang
Saya survei atau survei-survei di Indonesia.
Sudah ada tiga survei di Indonesia.
Di Jakarta, di Bali, dan di Indonesia.
Kemudian data itu menunjukkan.
Kalau lihat prevalensinya.
Prevalensinya tidak jauh berbeda dari.
Usia 25 sampai 40 tahun.
Lebih kecil sedikit lah begitu.
Besarnya dia dengan.
Tahun ke atas gitu.
CFR-nya begitu, Mas.
Nah, Pak Miko.
Ini apa yang sebenarnya harus.
Jadi perhatian orang tua.
Terkait pelonggaran yang terus dilakukan oleh pemerintah.
Di mana pelonggaran-pelonggaran juga.
Sudah dilakukan kan.
Seperti yang tadi sudah kita sampaikan.
Bepergian dan lain sebagainya.
Kalau orang tua berani mengajak.
Anaknya ke mall begitu.
Kemudian berani mengajak.
Tempat wisata yang tidak aman begitu.
Harusnya orang tua yang benar.
Orang tua yang baik.
Adalah tidak mengajak anaknya bersiko begitu.
Masih ada orang tua orang tua.
Dia bahkan tidak mengizinkan anaknya.
Kepada anaknya begitu.
Sekolah aja tidak diizinkan, Mas.
Jadi karena sekarang kan.
Sekolah masih memperbolehkan.
Anak yang tidak sekolah.
Atas izin orang tua begitu.
Jadi menurut saya.
Orang tua yang benar.
Adalah tidak membiarkan anaknya berisiko.
Kalau sekolahnya bersiko.
Jangan biarkan anaknya sekolah.
Kalau dia datang ke tempat yang berisiko tinggi,
Jangan diajak anaknya.
Kalau ya dia harus naik pesawat.
Dan itu berisiko tinggi.
Jangan diajak anaknya.
Dan risikonya bukan hanya pada pesawat ya.
Kemudian di airport destinasi atau tujuan.
Punya risiko yang besar.
Terhadap anaknya begitu, Mas.
Baik, Pak Miko.
Tentunya ini kembali lagi ke orang tua.
Tentunya orang tua harus tetap bijak.
Terkait dengan kesehatan dari dirinya sendiri.
Dari Fakultas Kesehatan Masyarakat UI.
Salam sehat selalu Pak Miko.